Pusat Pengelola Kompleks Gelora Bung Karno melakukan pengosongan paksa Hotel Sultan pada hari Rabu.
Hal ini dilakukan karena tenggat waktu pengosongan lahan yang diberikan sudah habis.
Sebanyak 13 titik di lokasi Blok 15 area Hotel Sultan dipasangi spanduk.
Penyegelan di lahan Blok 15 GBK ini merupakan pengambilan aset negara dari PT Indobuildco sebagai pengelola Hotel Sultan.
Rencananya akan dibuat pos pemantauan untuk pengawasan lokasi Hotel Sultan. Ini dalam rangka penyelamatan aset negara, bahwa sudah waktunya Hotel Sultan yang berdiri di HPL 1 milik Kementerian Pertahanan Negara ini kembali kepada negara.